Untuk mengatasi hal ini, Menteri Arief akan mengagendakan pertemuan dengan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Sebagian wisatawan beralih menggunakan alternatif kendaraan lainnya.
Untuk membahasnya masalah ini, harga tiket pesawat Menteri Pariwisata Arief Yahya akan bertemu Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Jumat ini.
Jadi penurunannya rata-rata 20 sampai 40, jadi rata-rata 30% penurunannya. Sejak kapan? Jumlah kunjungan wisman, Pak? Sejak kapan? Sejak Desember ya tahun lalu ya. Desember tahun lalu, Pak. Iya. Jadi sekarang year to date kalau penerbangan turun 22%, pariwisata turun 30% lebih besar. Udah panjang dong, Pak. Artinya orang tidak hanya naik pesawat tapi juga naik ke kendaraan dan oke.